Berarti sekitar 450 juta, Mas.
jadi kalian setuju
Setuju. Setuju banget, Mas. Ya nggak?
Kalau begitu kalian akan membantu saya.
Membicarakan soal warisan ini sama ayah dan ibu.
Ya udah, kita harus berangkat ke rumah sakit.
Dan membicarakan soal ini sama ayah dan ibu.
Apa ibu tidak salah dengar?
Kalian ingin warisan ayahmu diselesaikan secepatnya.
Lagian untuk apa ditunda-tunda?
Nanti kalau ayah udah lewat.
Jangan bicara seperti itu.
Atau jangan-jangan ibu mau menguasai harta ayah?
Jaga bicara kamu, Mira.
Dasar kalian semua anak durhaka.
Sepertinya kalian lebih suka kalau papa.
Dan jangan buat kita curiga ya, Bu.
Kalau ibu mau menguasai harta ayah sendirian.
Tunggu jawaban secepatnya.
Kalau gitu.
Kami pergi dulu.
Sebenarnya apa dosa kita sama mereka?
Kenapa setelah dewasa?
Seperti tidak pernah menerima pendidikan agama.
Membolak-balikan hati anak-anak kami ya Allah.
Tolong tunjukkanlah mereka jalan yang lurus, ya Allah, jalan yang Engkau ridhoi.
Ya Allah, sayangilah anak hamba ya Allah.
Sayangilah mereka, ya Allah. Lindungilah mereka, ya Allah, di mana pun mereka berada, ya Allah. Hamba mohon. Jangan.
Untung saya masih menyimpan sedikit perhiasan untuk keadaan darurat.
Saya bisa jual perhiasan itu untuk biaya rumah sakit.
Ya Allah, ke mana?
Tahu nggak siapa yang mencuri perhiasan saya, Mang?
Mamang memang lalai menjaga rumah ini, Bu.
Sudah lama namanya musibah, kita harus ikhlas.
Tapi siapa yang mencuri perhiasan saya ya, Mang?
Boleh memberhentikan saya.
Saya memang lalai, Bu.
Apa kemarin Doni pulang ke rumah, Mang?
Lalu pergi lagi, Bu.
Kita sudah lama jadi rekan bisnis.
Kalau proyek ini nggak diambil.
Terus apa yang harus saya lakukan, Mas?
Saya kenal dekat dengan kepala biro perencanaan itu.
Semua gampang diatur.
Masalah pengadaan barang itu.
Ya, tapi asal.
Salah apa Mas Dharma?
Sekitar 450 juta, Mas.
Tapi saya nggak punya uang cash sebanyak itu, Mas.
Makanya Mas Badar mesti buru-buru minta sama ibu.
Supaya dibagikan harta warisannya.
Itu kan hak kita juga, Mas. Ya nggak, Mas?
Dharma.
Benar, benar sekali, Bu.

benar sekali bu mas mas dharma
Baik.
Saya akan usahakan uangnya.
Itu Badar yang saya kenal.
Don, tunggu Don.
Ada apa lagi ini ya?
Astagfirullah.
Kapan kamu akan berubah, nak?
Ibu tidak peduli omongan tetangga.
Tinggalkan hal-hal yang dibenci Allah.
Saya tuh udah muak dengan omongan ibu.
Lagian ibu ngapain sih dengar omongan orang, ha?
Kenapa kamu mengambil perhiasan ibu, sayang?
Ibu nuduh saya maling.
Ibu nuduh saya maling.
Apa ibu nggak sadar?
Kalau ibu sendiri yang mau ngerampas.
Don, jangan bicara seperti itu.
Bodoh kamu. Astagfirullahaladzim. Den, diam kamu. Don. Doni.
Ambil warisan itu, Ma.
Bu, saya butuh jawaban secepatnya. Saya nggak mau tahu.
Jadi ibu ini lebih suka ngeliat anaknya telantar, iya?